Truk kontainer pengangkut benang bahan tekstil terbalik dan menimpa sebuah sepeda motor berikut dua penumpangnya di Jalan Raya Industri Jatiluhur, Purwakarta.
Evakuasi salah satu korban berlangsung dramatis dan berlangsung selama hampir 2 jam.
Inilah proses evakuasi Neng 30 tahun, warga desa Selaerih, Jatiluhur, Purwakarta, penumpang sepeda motor metik yang tertimpa truk box di Jalan Raya Industri, Sasak Besi, Jatiluhur, Purwakarta.
Proses evakuasi korban berlangsung dramatis. Hal ini terjadi akibat beratnya truk dan muatan benang bahan tekstil.
Sekitar 2 jam kemudian, korban bisa dievakuasi setelah muatan di dalam truk box dikeluarkan dibantu dua alat forklift.
Selanjutnya, korban dibawa ke Rumah Sakit Bayu Asih Purwakarta, menyusul pengendara sepeda motor yang lebih dulu dievakuasi ke rumah sakit tersebut.
Sementara kecelakaan ini terjadi ketika truk yang menuju arah Jatiluhur terbalik dan menimpa
Sepeda motor yang berjalan di sampingnya.
Dugaan sementara penyebab kecelakaan ini akibat beratnya beban angkutan truk serta kondisi jalan yang menanjak.
Kecelakaan ini juga mengakibatkan arus lalu lintas dari arah Purwakarta menuju gerbang tol Jatiluhur dan sebaliknya mengalami kemacetan panjang.
Kasus ini ditangani unit Laka Satlantas Polres Purwakarta.
Karena ini posisi jalan juga yang agak miring, jadi berat ya miring dan menanjak sehingga dia berat ke kanan.
Kemudian ada motor dari arah Sasak Besi.
Mau ke arah Jatiluhur juga, bapak-bapak dan ibu-ibu.
Kemudian mereka ketimpa.
Untuk bapak-bapaknya sudah dibawa ke kedua korban sudah dibawa ke Rumah Sakit Bayu Asih.
Dian Firmansyah, Purwakarta.